Digelar di lapangan Garuda Bantar Kawung, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Perebutan dua gelar juara nasional kelas 48 kg dan 57 kg KX1 Kickboxing Championship ini berlangsung dengan format four-man turnamen.
Di kelas 48 kg, empat petarung peringkat atas nasional Ucu Rohendi, Alin Anggrianto, Rizky Nurrohman, dan Andika Nainggolan saling bertarung untuk memperebutkan gelar juara nasional.
Partai final akhirnya mempertemukan petarung tuan rumah Rizky Nurrohman yang harus menghadapi perlawanan dari Alin Anggrianto.
Lewat pertarungan keras, Alin Anggrianto akhirnya berhak atas sabuk juara nasional KX1 Kickboxing kelas 48 kg setelah menang TKO di ronde kedua dari Rizky Nurrohman.
Membela masyarakat di negara Republik Indonesia.
Saya menghadapi anak muda ini Bang, tapi dia bertalenta dan sering juga main di ajang seperti ini ya.
Sang jagoan dari sini.
Alin luar biasa hari ini mainnya.
Pokoknya Alin the best lah.
Sementara itu di kelas 57 kg, sukses menaklukkan lawannya di pertandingan pertama.
Badal Muhammad dan Kamil Bagastrianto menjadi dua petarung yang berhak tampil di partai puncak.
Setelah melalui pertarungan keras selama 3 ronde,
Kamil Bagas Trianto yang tampil lebih agresif akhirnya dinyatakan menang angka mutlak oleh juri.
Hasil ini membuat Bagas berhak atas sabuk juara nasional KX1 Kickboxing kelas 57 kg.
Kalau untuk persaingan saat ini ya lumayan ya.
Apalagi yang saya tidak sangka itu lawan saya di final itu.
Waktu itu saya lihat masih main amatir.
Ke depannya, para juara nasional KX1 Kickboxing ini akan coba diorbitkan ke level internasional.
selain memperebutkan dua gelar juara nasional di kx satu kickboxing championship kalimantan
Kickboxing Championship kali ini juga menggelar beberapa partai elit dan semi profesional.
Serta satu partai eksebisi antara petarung asal Yunani Nikolai Marcel versus petarung Indonesia Jeremy Matthew. Erlangga Wisnuaji,